Mahalnya harga cabai rawit yang mencapai Rp150.000 per kilogram.
Mulai berdampak pada nasib pedagang kuliner pedas di Surabaya dan Sidoarjo.
Demi menjaga pelanggan, pedagang rela merugi karena keuntungan yang didapat.
Tidak sesuai dengan biaya yang dikeluarkan.
Tembusnya harga cabai rawit yang mencapai Rp150.000 per kilogram.
Mulai memberatkan sejumlah pedagang warung nasi sambelan.
Salah satunya Warung Dewi di Jalan Keranggan, Surabaya.
Ia terpaksa merugi karena harus tetap membeli cabai 10 kg setiap hari.
Untuk menjaga kualitas sambalnya.
Belum lagi Dewi juga harus menambah biaya produksi dari sebelumnya 500 ribu menjadi 1 juta rupiah.
Sementara harga jual tetap agar para pelanggan tidak kecewa.
Biasanya kan cabai harganya cuma.
Hal serupa juga terjadi pada pemilik depot kuliner pedas ceker Lapindo di Sidoarjo.
Mahalnya harga cabai membuat pendapatannya berkurang.
Maklum, depot ini 90% sajiannya adalah bumbu cabai.
Untuk mensiasati, pemilik warung terpaksa menaikkan harga per porsinya hingga 25%.
Atau dari biasanya Rp13.000, kini menjadi Rp15.000.
Tak hanya para pedagang.
Seluruh lapisan masyarakat berharap.
Pemerintah segera turun tangan untuk mengendalikan harga cabai.
Agar tidak memberatkan ekonomi warga.